Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Mulai 17 Oktober 2019, semua produk makanan wajib mencantumkan sertifikat halal.
Hak halal yang sebelumnya dikeluarkan oleh Majelis Ulama Indonesia.
Kini berpindah di bawah Kementerian Agama.
Semua produk makanan wajib menempelkan sertifikat halal yang dikeluarkan Kementerian Agama.
Otoritas lembaga yang mengeluarkan hak halal.
Kini tidak lagi dilakukan Majelis Ulama Indonesia MUI.
Dikutip dari detik.com, hak halal kini dikeluarkan oleh Kementerian Agama.
Kewajiban bersertifikat halal bagi produk yang beredar dan diperdagangkan di wilayah Indonesia.
Merujuk pada amanat Undang-Undang Jaminan Produk Halal (JPH).
Yang berlaku sejak 17 Oktober 2014.
Selain mewajibkan sertifikasi halal, Undang-Undang JPH juga membuat perubahan.
Yakni berpindahnya otoritas lembaga yang mengeluarkan sertifikasi halal.
Dari Lembaga Pengkajian Pangan, Obat-obatan dan Kosmetika MUI.
kepada badan pembangunan
Penyelenggara Jaminan Produk Halal BPJPH di bawah Kementerian Agama.
Di sisi lain, LPPOM MUI dari 28 daerah di Indonesia.
Melayangkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Meminta kembali otoritas mengeluarkan sertifikasi halal.